Sejumlah petugas kepolisian dari Polresta Pekanbaru mendapat intimidasi dari sejumlah
Warga Jalan Pangeran Hidayat, Kecamatan Senapelan, Pekanbaru, Riau, usai menangkap tiga pengedar.
Narkoba di wilayah tersebut. Warga terus meneriaki polisi saat menggelandang ketiga pengedar narkoba.
Dari sebuah rumah. Massa yang tidak terima warganya ditangkap, bahkan melempari batu ke arah polisi dan
Merusak satu unit kendaraan sepeda motor milik polisi. Meski sempat mendapat perlawanan dari
Warga, operasi penangkapan tiga pengedar narkoba tersebut tetap dilakukan. Ketiga tersangka.
Selanjutnya digelandang ke Mapolresta Pekanbaru guna pemeriksaan lebih lanjut. Ya, tadi ya memang ada.
Insiden perusakan, ya nanti akan kita cari pelakunya, ya tetap kita akan tindak tegas siapa pun yang.
Menghalang-halangi proses penangkapan narkoba.
Tentunya adalah musuh kita bersama ya.